Kejadian bermula pada Kamis sekitar pukul 1 siang saat dia merasakan mulas. Sementara suaminya sedang bekerja.
dapat tetangga di situ buka kafe ferry
Ngembeklah ke Puskesmas Opi. Sesampainya di puskesmas, rupanya sang bayi tak
Telah keluar. Petugas puskesmas kemudian memberikan perawatan di dalam mobil.
Ini bayi kedua yang Pipit lahirkan.
Dia tidak menyangka akan melahirkan pada Kamis siang.
Sebab dari pagi hingga tengah hari,
Dia tidak merasakan tanda-tanda akan melahirkan.
Saat ini bayi tersebut belum diberi nama.
Karena masih menunggu kepulangan suami dari luar kota.